Bertahan hidup. Puluhan kilometer ia tempuh dengan sepeda ontel, berharap ada yang membeli kasur yang ia bawa. Beban berat kasur yang ia ikat di belakang sepeda tidak menyurutkan semangat.
Namun usia tidak bisa membohongi keadaan.
Saat sendi otot dan tulang sudah melewati batas kemampuan.
Abdul yang menahan lelah tetap menuntun sepedanya.
Menyusuri jalan sambil menawarkan kasur.
Hingga matahari terbenam, beban berat kasur dagangan tidak juga berkurang.
Tidak jarang Abdul kembali pulang dengan tangan hampa.
Lantaran tidak ada satu kasur pun yang terjual.
Ia pun tidak putus asa untuk memenuhi nafkah keluarga.
Selain berjualan, setiap hari Abdul mendatangi rumah pelanggannya.
Untuk menagih uang pembelian kasur dan bantal yang belum lunas.
Ya, ia memperbolehkan pembeli mencicil jika belum memiliki dana yang cukup.
Baik tunai maupun dicicil, Abdul tidak memasang harga berbeda.
Sekitar Rp300.000 setiap kasur.
Bagi Abdul, lebih baik kasur dan bantalnya cepat laku.
Meski keuntungannya sedikit.
abdul mengambil uang untuk membeli kasur

Tapi kan rugi, Pak, tinggal modalnya.
Kalau sudah masuk itu modalnya, tidak ada uangnya, tak usahlah.
Ada Tuhan yang mengatur rezeki. Itu saja prinsip saya.
Di rumah kontrakannya, Abdul tinggal sendiri sedangkan istri tinggal di Makassar.
Keempat anaknya sudah berkeluarga.
Walau kerap dilarang berjualan, Abdul Raub enggan berhenti.
Dia tidak mau merepotkan orang lain.
Bahkan Abdul kerap memaksa berjualan kendati dalam kondisi sakit.
Ini tidak pernah dilarang, Pak, atau khawatir.
Biasa juga, tapi ya apa boleh karena dia biaya juga sama anunya. Istrinya ya.
Terus pernah tidak dia jatuh sakit?
Kerja.
Sikap pantang menyerah dan semangat bekerja keras Abdul Malik memang patut menjadi contoh.
Di usianya yang sudah senja, harus tetap bekerja.
Abdul Raub mengaku belum pernah mendapat bantuan dari pemerintah. Abdi Febriadi, Polewali.